Seorang suporter Persija tewas akibat menjadi korban pengeroyokan jelang laga Persib versus Persija di area Stadion Gelora Bandung Lautan Api Minggu petang.
Korban tewas saat dilarikan ke rumah sakit akibat menderita luka berat di bagian kepala.
Petugas masih melakukan penyelidikan terkait kasus ini.
Rekaman video amatir ini memperlihatkan aksi brutal sejumlah oknum suporter Persib saat menganiaya seorang suporter Persija pada Minggu sore.
Pengeroyokan ini terjadi di luar pagar Stadion Gelora Bandung Lautan Api menjelang laga Liga 1 antara Persib melawan Persija.
Korban yang sempat dilarikan ke rumah sakit akhirnya meninggal akibat menderita luka berat di bagian kepala.
Korban diketahui bernama Haringga Sirla.
Pemuda berusia 23 tahun ini berasal dari Cengkareng, Jakarta Barat.
Sementara itu, petugas.
Polrestabes Bandung menangkap 10 orang pendukung Persib yang diduga sebagai pelaku penganiayaan.
Polisi mengidentifikasi para terduga pelaku melalui rekaman video dari kamera CCTV serta rekaman kamera telepon genggam yang beredar.
Dari pemeriksaan intensif, 5 dari 10 pria yang ditangkap akhirnya mengaku telah menganiaya korban.
Sejauh ini kita sudah mengamankan 10 orang yang kita duga sebagai pelaku.
Dari 10 orang ini, sejauh ini 5 orang sudah mengaku.
Mengakui telah melakukan perbuatan tersebut.
Dan saat ini kami Satreskrim Polrestabes Bandung.
Akan melakukan penyelidikan lebih lanjut.
Dan juga penyidikan terhadap para pelaku.
Dan juga saksi-saksi.
Serta kita akan mempelajari CCTV.
Untuk melakukan penangkapan.
Dan mengidentifikasi para pelaku yang lain.